Suasana haru menyelimuti auditorium Universitas 11 Maret Surakarta saat Rektor UNS mewisuda mahasiswanya yang sudah meninggal dunia.
Almarhumah Irza Laila tewas ditabrak truk trailer bulan Juli lalu saat hendak berangkat ke kampus untuk menjalani ujian skripsi.
Orang tua almarhumah Irza Laila tak kuasa menahan tangis saat menghadiri wisuda putrinya yang sudah meninggal dunia akibat kecelakaan maut di Boyolali.
Irza Laila Nurtrisna seharusnya diwisuda pada hari Sabtu 24 Agustus 2019 di Universitas 11 Maret dan mendapat gelar Sarjana Pendidikan.
Namun karena sudah meninggal dunia, mendiang Irza diwakili oleh kedua orang tuanya.
Rektor UNS Jamal Wiwoho menyerahkan selempang wisuda dan memberikan penghargaan kepada kedua orang tua Irza, Nurrahman dan Dwiani Merbawaningrum.
Pemberian ijazah kelulusan tersebut.
Sebagai bentuk penghargaan khusus, meskipun Irza belum berkesempatan ujian skripsi.
Berdasarkan keterangan pers yang dirilis UNS, Rektor UNS mengungkapkan bahwa almarhumah merupakan mahasiswa yang cukup berprestasi dengan IPK 3,38 dan termasuk lulusan tercepat.
Irza merupakan mahasiswa program studi pendidikan teknik informatika dan komputer angkatan 2000.
Seperti diketahui, Irza menjadi satu orang korban tewas dalam peristiwa truk trailer menabrak puskesmas.
Saat itu, almarhumah hendak berangkat ke kampus untuk menjalani ujian skripsi.
Truk kontainer menerobos masuk halaman Puskesmas Mojosongo diduga karena remblong.
Akibatnya, Irza tewas terlindas roda truk bagian depan.
Selain itu, sebagian gedung puskesmas rusak.
Liputan CNN Indonesia.